Turnamen terbuka ini diikuti oleh 250 peserta.
Mereka bertanding di tiga lapangan.
Sistem lomba yang dipakai adalah 36 individual stroke play.
Handicap peserta ditentukan saat mereka menjalani lomba.
Sedangkan untuk akurasi, ada caddy yang memeriksa dan internal audit dari Caddy Royal Jakarta Golf.
Ya, kesulitannya di green aja, greennya agak licin.
Greennya agak licin. Nah, selain itu, Pak?
Lancar-lancar aja, Pak.
Itu Bapak menang juara umum ya Pak ya?
Itu udah pernah nggak Pak sebelumnya menang?
Belum pernah pesta di Royal Open, belum. Baru kali ini Oh, gitu. Baru kali ini.
Tapi dalam lomba ini selama 6 kali ini Bapak ikut terus atau gimana?
Dan baru kali ini menang.
Kita pakai sistem 365.
Karena pesertanya umum, jadi susah untuk kita.
Cek ya handicapnya udah pas atau enggak.
Nah, kita berusaha untuk mempercayai semua, makanya kita pakai sistem.
Sehingga handicap ditentukan pada saat permainan itu sendiri.
Turnamen Golf Royal Open tahun ini mengangkat tema dan mempromosikan kebudayaan Dayak.
F. Rizal, Jakarta.